Partai Keadilan Sejahtera menjadi perbincangan yang hangat 2 minggu terakhir.
Karena beberapa momen yang dinilai ini menjadi perbincangan publik begitu.
Pertemuan dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh dan juga setelahnya.
Tak lama setelah itu juga langsung mengadakan rapat kerja nasional.
Yang dihadiri oleh seluruh DPW PKS.
Nah, sudah ada bersama dengan saya Presiden PKS Sohibul Iman.
Assalamualaikum Bapak. Selamat sore, terima kasih sudah bersedia kami wawancara.
Kita akan membahas mengenai bagaimana sikap PKS 5 tahun ke depan.
Juga beberapa isu aktual yang sedang hangat saat ini.
Pak Sohibul, boleh cerita nggak?
Rakornas, Rapat Koordinasi Nasional ya Pak ya. Ini menegaskan sikap sebagai partai.
Yang berada di luar pemerintah atau oposisi.
Ini penegasannya tuh seperti apa, Pak Sohibul?
Ya, jadi kami kemarin menegaskan itu karena merupakan kewajiban konstitusional di dalam PKS.
Jadi sesungguhnya sikap kami di luar pemerintahan itu sebenarnya sudah kami ambil.
Dalam hal ini DPP, DPTP, sebelum Rakornas.
Makanya kami tidak mau diajak bicara sebelum kabinet.
Kan. Nah, itu.
Menandakan bahwa kami memang ingin di luar pemerintahan.
Tapi keputusan DPP atau DPTP ini wajib dilaporkan ke Majelis Syuro.
Nah, 2 hari sebelum Rakornas kan ada Majelis Syuro.
Yaitu hari Selasa tanggal 12, Rakornas tanggal 14.
Nah, di situ kami melaporkan tentang sikap itu dan Majelis Syuro menerima sikap itu.
Dan menguatkan bahwa kita 5 tahun ke depan akan di luar pemerintahan.
Nah, atas dasar keputusan Majelis Syuro itu.
Maka kami wajib mensosialisasikan ke seluruh struktur di daerah.
Dan di momen Rakornas itulah mereka ada berkumpul, maka kami sampaikan itu.
Sehingga itu menjadi rekomendasi atau hasil keputusan dari Rakornas ya.
Jadi ini adalah kewajiban konstitusi.
Saya sebagai presiden partai harus melaporkan di Majelis Syuro.
Dan kemudian mensosialisasikan ke semua.
Saat proses sosialisasi itu ada gejolak nggak, Pak?
Di antara kader PKS sendiri.
Ada nggak sih yang enggak ah kita tahun ini ke pemerintah aja.
Tapi apa namanya, ada juga yang mayoritas malah pengennya tetap di luar pemerintahan.
Gak ada tuh yang nggak mau, semuanya mau di luar.
Dan ini sama persis dengan yang di Majelis Syuro juga.
Ketika disampaikan di Majelis Syuro semuanya sepakat.
Udah itu pilihan yang terbaik, udah begitu.
Tapi Pak, kemarin kan saya sempat juga berbincang dengan beberapa kader begitu.
Mengenai istilah oposisi itu sendiri.
Mereka menilai kalau
Nggak cocok deh pakai oposisi karena kita nggak mengenal sistem itu.
Gitu kan. Tapi dalam Rakornas kemarin penegasan sebagai oposisi. Ini gimana Pak untuk menyamakan?
Ya, saya kira itu sekedar istilah ya, istilah.
Tapi kan di mana pun yang diterima adalah ketika satu pihak itu tidak bergabung dengan pemerintahan.
Jadi silakan saja orang tidak setuju dengan istilah oposisi.
Tapi secara substansi intinya kita tidak bergabung dengan pemerintahan.
Tapi Pak, ini 5 tahun ke depan kita tahu yang menyatakan.
Diri dengan tegas.
Itu adalah PKS aja gitu kan sebagai partai oposisi.
Pede gak sih Pak, 5 tahun ke depan sendirian aja nih?
Ya, saya kira itu nggak terkait dengan masalah sendirian atau bersama.
Memang secara ideal kita oposisi itu akan memiliki peran yang signifikan dalam check and balances.
Kalau secara kuantitatif besar.
Tetapi dalam situasi memang yang lain tidak ada yang mau.
Tentu kita harus bisa memerankan, oke, kami nominalnya kecil.
Tapi insya Allah kami akan memainkan peran oposisi yang nilai substantifnya, nilai intrinsiknya melampaui dari nilai nominalnya.
Jadi buat kami tidak ada masalah. Itu satu ya.
Dan yang kedua, ini yang saya sering berulang kali.
Kita ini di dalam negara sistem presidensil, Mbak Sila ya.
Nah, di dalam negara presidensil itu rakyat itu memberi dua mandat sebetulnya.
Kepada dua pihak yang berbeda.
Mandat pertama adalah mandat tolong pemerintahan dijalankan.
Itu lewat pilpres kepada presiden terpilih, dalam hal ini Jokowi.
Itu mandat dari rakyat, jalankan.
Yang kedua, rakyat juga ingin pemerintahan diawasi.
Diberikanlah mandat itu kepada DPR melalui pemilu legislatif.
Jadi sejatinya seluruh anggota DPR itu mendapat mandat mengawasi pemerintah loh.
Tapi harus diingat, tidak semua kebijakan Pak Jokowi.
Itu pasti disetujui oleh seluruh anggota partai koalisi.
Hari ini saja nih sudah jelas PKS begitu kencang menolak kenaikan BPJS.
Sekarang yang membersamai PKS siapa? PKB.
Dan beberapa partai lain yang di pemerintahan bersama menolak itu.
Jadi artinya dalam sistem presidensil ini tidak ada istilah kami oposisi sendirian.
Semua anggota DPR itu adalah oposisi sebetulnya.
Sekarang aja nih belum apa-apa di isu BPJS ini kami sudah sama dengan beberapa partai pemerintah.
Ternyata beberapa isu malah mempunyai kesamaan ya Pak ya.
Untuk kemudian mengkritik pemerintah karena kebijakan yang dinilai tidak menguntungkan rakyat, gitu ya Pak ya.
Pak, tapi kan ini kan banyak ya partai-partai baru yang pasarnya itu menggait milenial.
Gitu kan. Kita tahu ya beberapa partai baru, baik yang sudah bertarung kemarin.
Tapi nggak lolos, kemudian ada partai baru lagi yang sekarang.
Ini PKS sebagai partai yang berbasis anak-anak muda Islam pada kala itu.
Yang juga gencar di kampus ya Pak ya.
Ini gimana Pak menggaet milenial di zaman sekarang?
Iya, kami concern banget dengan itu.
Dan dalam pemilu kemarin alhamdulillah kami dari milenial ya.
40 tahun. Jadi itu sangat karena kami memang serius.
Di pemilu kemarin.
Kami bahkan punya program khusus untuk milenial.
Yaitu PKS membuat.
Film. Film.
Eight Stories.
Soal apa ini, Pak?
Ya, tentang keseharian anak-anak milenial.
Jadi ada 8 cerita yang digabungkan. Ya.
Apa orang nyebutin itu omnibus ya, omnibus ya.
Nah, itu kita.
Dari mulai casting di seluruh Indonesia itu berduyun-duyun anak milenial daftar.
Walaupun yang akhirnya jadi bintangnya sekitar 5-6 orang.
Tapi anak anak milenial yang tadi ikut daftar ke PKS.
Mereka mulai tahu, oh ternyata PKS sangat concern dengan saya, dengan milenial.
Terus mereka juga mendapat penjelasan tentang apa itu PKS.
Begitu filmnya udah jadi, kami distribusikan ke seluruh struktur PKS di daerah.
Mereka mengadakan nobar dengan para milenial.
Oh, jadi filmnya ini internal aja ya Pak ya, dipasarkan ya?
Itu kan ini dalam rangka kampanye.
oh iya dalam rangka kampanye ya
Lewat struktur.
Tapi yang datang itu adalah anak-anak milenial secara umum.
Dan sekarang pun itu sudah terbuka di YouTube juga ada.
Silakan aja dilihat at story.
Art story ya, nanti kita lihat sama-sama ya seperti apa.
Pasti seneng, pasti seneng.
Masih cocok Pak dengan saya, Pak.
Saya aja juga seneng.
Jadi nanti kita lihat bersama kan Pak. Tapi Pak, Saya di
Di kantor CNN, tolong nonton bersama semuanya.
Tapi nanti kita akan bahas lebih dalam 50 kursi di 2019.
Bagaimana PKS memandang isu-isu tertentu dan juga sikap PKS 5 tahun ke depan terhadap isu tersebut.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami.
Bang Surya Paloh itu awalnya berkomunikasi dengan saya itu berdasarkan framing bahwa di PKS.

jadi kita akan berbicara tentang hal yang harus kita lakukan
Tadi Pak Sohibul cerita kalau ada film Eight Story ya Pak ya, yang temanya anak muda.
Tapi tidak memungkiri juga kalau masih ada pandangan PKS ini adalah partai Islam yang dicap radikal.
Nah, kemarin Pak dalam Rakornas juga ditegaskan kalau memang PKS itu tidak radikal.
Jamin nggak nih, Pak?
Jadi saya sampaikan ya, ada memang mengatakan begitu.
Di antaranya ya Bang Surya Paloh ini.
Bang Surya Paloh itu awalnya berkomunikasi dengan saya itu berdasarkan framing bahwa di PKS ada radikalisme.
Justru gara gara beliau itu sudah mulai merasa bahwa persepsi dia salah tentang PKS itu radikal.
Maka dia ngajak saya makan siang, 2 jam ngobrol.
Habis itu ya kemudian kemarin pertemuan formal.
Nah, saya ingin sampaikan kepada Sila ya.
Ketika ada orang yang mengatakan radikal, radikalisme.
PKS tidak pernah merasa bahwa itu ditujukan kepada PKS.
Karena seluruh dokumen resmi PKS, seluruh doktrin yang diberikan oleh PKS itu tidak ada yang mengarah ke sana.
Bahkan saya katakan kepada Bang Surya juga.
PKS ini justru sebagai partai Islam modern, ini adalah merupakan kanal moderasi dari kecenderungan-kecenderungan radikal, terutama generasi muda.
Yang mungkin terpapar oleh informasi di Google, di sosial media.
Mentah yang memang lagi banyak sekali ya.
Kalau mereka kemudian ikut dengan PKS, mereka akan mendapatkan pemahaman yang lebih baik.
Karena itu saya katakan justru PKS ini adalah kanal moderasi.
Jadi nggak ada kami radikalisme.
Nggak ada ya Pak ya? Jadi menjamin dari pusat sampai ke daerah semuanya tidak ada.
Secara doktrin, secara konsep.
Ajaran dan juga nilai-nilai perjuangan platform PKS semuanya tidak ada yang ke arah sana.
Bahwa kemudian ya ada yang terpengaruh oleh dari luar, itu kan di luar kewenangan saya kan.
Tapi secara doktrin di internal semuanya bisa dicek lah.
Nanti Sila juga kalau mau ikut belajar di PKS.
Ikut lihat ya Pak ya, biar tahu juga seperti apa sih sebenarnya.
Nah, Pak Sohibul ini kan apa namanya, kita lagi ramai juga nih ngomongin soal isu nih Pak ya.
Penghapusan kekerasan seksual.
PKS kemarin sudah terang-terangan menolak ya Pak ya.
Poin-poin apa aja sih Pak yang ditolak itu dengan adanya 50 orang anggota PKS di parlemen?
Seberapa besar pengaruhnya untuk kemudian bisa ikut berkontribusi gitu dalam RUU PKS ini?
Begini Cila, jadi filosofisnya itu begini.
PKS sangat concern dengan masalah kehormatan perempuan.
Itu udah pasti.
PKS concern dengan hak asasi manusia.
Tapi masalahnya kemudian ada perbedaan.
Frame berpikir tentang hak asasi manusia.
PKS sebagai partai yang sah di negeri ini dilindungi oleh undang undang.
PKS harus tunduk patuh kepada Undang-Undang Dasar 45.
Nah, representasi pasal tentang HAM itu di dalam Undang-Undang Dasar 45 yang paling utuh itu gelondongannya adalah di pasal 28.
Pasal 28, 28A sampai dengan 28J.
Di situ jelas sekali.
Termasuk masalah perlindungan kepada perempuan.
PKS jelas setuju dengan itu.
Tapi harus diingat.
Di dalam pasal 28J di situ dinyatakan bahwa seluruh penghormatan kepada HAM, kemudian pemberian hak kebebasan, itu dia harus tunduk patuh kepada pembatasan.
Yang ada di dalam konstitusi dan juga dalam undang-undang.
Yang dasarnya adalah nilai-nilai moral, nilai-nilai agama, adat istiadat, dan sebagainya.
Jadi tidak bisa kita memakai frame hak asasi manusia yang basisnya liberalisme.
Feminisme yang apa namanya sangat tidak jelas lah, terlalu bebas gitu.
Kita harus kembali ke Undang-Undang 45.
Nah, PKS menggunakan sebagai mayoritas Islam berbasiskan itu.
Karena itu PKS tentu melihat kekerasan seksual itu tidak boleh dilihat sebagai satu item perkara.
Tapi dia harus dilihat dari sisi keluarga.
Nah, konsep keluarga di dalam Islam itu adalah kemitraan.
Laki, suami dan istri itu adalah kemitraan.
Jadi kalau kemudian kemitraan ini bisa dijaga, sesungguhnya apa mungkin terjadi kekerasan seksual?
Itu yang harus.
Jadi makanya PKS justru lebih maju daripada RUU ini.
PKS yang menginisiasi adanya undang-undang ketahanan keluarga.
Undang-undang ketahanan keluarga.
Kami mengajukan itu.
Walaupun partai partainya sekarang masih belum ada yang mau.
Nah, yang berikutnya, atas dasar itu PKS kan bahkan melihat ada yang lebih gawat dari itu dalam konteks Islam ya.
Seorang suami memaksa berhubungan badan di saat seorang istri sedang menstruasi.
Itu adalah kejahatan.
Maka PKS akan ingin memberi apa di dalam ketahanan keluarga itu justru akan memberikan hukuman terhadap itu.
Kalau ini bukan kekerasan lagi, udah kejahatan.
Jadi sebetulnya di mana letak PKS tidak menghargai perempuan?
Justru PKS melampaui itu semua.
Cuma masalahnya teman-teman sekarang ini kan larinya ke ya yang sudah trivialnya.
Trivialnya, tetek bengeknya gitu loh.
Padahal kita harus lihatnya dari sisi filosofisnya. Gitu.
Tapi kok apa ya Pak yang bikin alot di DPR tuh apa ya?
Sampai 2017 sudah keluar.
Karena perbedaan titik berangkat.
Dan filosofi cara memandang hak asasi manusia, kemudian memandang kekerasan seksual itu.
Ada target nggak kira-kira ini akan bisa goalnya kapan ini?
Ya, Tergantung ya. Kalau dari PKS inginnya.
Politik ini susah untuk dikalkulasi.
Nanti dilihat konstelasinya.
Jadi kami siap ya untuk membicarakan tentang perlindungan perempuan sebagainya.
Tapi mari titik tolaknya harus sama dong.
Sebagai warga negara Indonesia, kita partai politik Indonesia, titik tolaknya Undang-Undang Dasar 45 dong.
Jangan pakai sesuatu yang di luar kita.
Jangan pakai feminisme yang kebablasan.
tapi berdasarkan undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima
45. Saya minta teman-teman semuanya baca pasal 28, terus 28A sampai
28 Z J ya, itu di situ jelas sekali.
Memang kita juga sebagai masyarakat juga harus kritis ya Pak ya untuk membaca draft itu.
Supaya nanti bisa juga menilai bersama.
Sebenarnya undang-undang ini bisa atau enggak.
Tapi kalau nggak salah kemarin emang yang paling alot itu soal definisi ya Pak ya? Iya.
Itu kenapa ya Pak?
Soal definisinya aja kok bisa.
Ya itulah DPR Selalu begitu. Sekali gitu ya.
Nah, saya sampaikan ke Sila ya.
Ini kan sempat ke sini datang berapa 17 duta besar Uni Eropa.
Ini ke gedung ini.
Ke kantor PKS.
Datang ke sini dan salah satu isu yang ditanyakan tentang itu.
Saya jelaskan seperti tadi.
Jadi persoalannya Anda dengan saya, dengan kami, bangsa Indonesia, beda titik tolak.
Nah, ini saya kira yang harus dipahami oleh masyarakat Indonesia.
Tapi memang di situ serunya Pak ya, perbedaan-perbedaan itu.
DPR juga ya Pak ya, kepala-kepala yang mewakili rakyat.
Gimana memperjuangkan nasib rakyat ke depannya.
Nanti kita akan bahas lagi lebih dalam ya Pak ya mengenai isu-isu lain.
Salah satunya mengenai Wagub DKI Jakarta yang juga ramai diperbincangkan akhir-akhir ini.
Selengkapnya usai jeda.
Berkawan dengan pilihan politik itu harus dipisahkan.
Jadi kita berkawan sekalipun beda pilihan politik tetap berkawan gitu.
Yang tadinya, yang dulunya ini erat sekali dengan Partai Gerindra sebagai partai oposisi berada di luar pemerintahan.
Namun nyatanya beberapa minggu terakhir ya Pak ya, ini ada pernyataan Partai Gerindra mencalonkan 4 wakil gubernur DKI.
Padahal kita tahu semua kalau Wagub DKI ini harusnya PKS nih.
Gimana sih Pak? Jadi sekarang sama Gerindra ini komunikasinya tuh masih gimana nih Pak?
Dengan Gerindra kami tetap saja baik ya, sebagai kawan gitu ya, karena sekarang beda jalan mungkin tidak bisa disebut sekutu lagi.
Dulu sekutu, Sekarang beda jalan.
Sekarang kawan aja.
Kawan, apa namanya ya beda pilihan politik.
Jadi saya selalu tegaskan, berkawan dengan pilihan politik itu harus dipisahkan.
Jadi kita berkawan.
Sekalipun beda pilihan politik tetap berkawan gitu loh.
Jangan mau berkawan hanya karena sama pilihan politik.
Tidak ada masalah kita berkawan, beda pilihan politik.
Dan itu yang kami lakukan.
Makanya ketika besoknya Pak Prabowo mau dilantik, saya kan datang ke rumahnya.
Saya sampaikan kepada beliau.
Satu, selamat atas akan jadi Menteri Pertahanan.
Yang kedua, ya kita walaupun beda jalan tetap silaturahim, Pak.
Oh, dia senang sekali beliau.
Yang ketiga, saya doakan supaya Bapak menjadi menteri yang sukses.
Membawa Indonesia pertahanannya disegani dunia.
Jadi tidak ada masalah kami.
Nah, sekarang kembali kepada tadi masalah Wagub DKI.
Jadi kami sih tidak mau memandang ini sesuatu yang sangat penting ya.
Nggak ada masalah sih dia mengajukan.
Tapi kan jelas dari awal bahwa siapa pun yang diajukan itu tidak mungkin dibawa ke DPRD kalau PKS nya tidak setuju.
Tetap ada di PKS.

Ya, bolanya itu ada di PKS. Betul, ada di PKS.
Yang empat ini bisa PKS tolak semuanya.
Udah tegas nih, tolak. Ya.
Sekarang kami lagi membicarakan.
Jadi kita bisa menolak seluruhnya.
Bisa menerima salah satu.
Tapi yang jelas kalau ketika di sana harus calonnya harus dua.
Kami pasti harus ada calon dari kader PKS.
Udah ada kan Pak ya kemarin Pak Ahmad Syaikhu ya kemarin kalau nggak salah.
Ya, banyak stoknya.
Insya Allah.
Kapan nih Pak diprosesnya?
Kok udah lama banget belum juga sih, Pak?
Apa sih Pak yang jadi kendala?
Aja gitu.
Ini kan sebetulnya yang suka terburu-buru itu media sebetulnya.
Pak Anies sendirian loh, Pak.
Kasian Pak, mengatur Jakarta yang segini ruwetnya gitu kan.
Tapi sampai sejauh ini Pak Anies belum pernah ngeluh ke saya.
belum pernah ngeluh
Pernah ngeluh.
Aduh, saya sendirian terus, tolong Pak Presiden dipercepat.
Nggak ada, belum.
Jadi artinya oke-oke aja kok.
Makanya ya tentu kami juga proses lah semua ini.
Tapi kan politik ini ya seperti kemarin kan kami sudah mengajukan dua nama. Ya.
Kan boro-boro sampai kepada proses pemilihan kan.
Tatibnya aja nggak selesai-selesai.
Ya, ini kan konstelasi politik jangan kemudian dinafikan.
Ada konstelasi politik seperti itu.
Dan kami paham masalah konstelasi politik ini, semuanya kan juga berhitung ke depan.
Bayangkan kalau ada wakil gubernur tulen kader PKS.
Tadi udah nyebut nama Pak Anies berkali-kali.
Udah ada hitung-hitungan belum di 2020?
Nama-nama yang akan dicalonkan dari PKS mungkin?
Masa sih, Pak?
Tapi pasti Pak Sohibul udah tahu, udah tracking dong nih.
Ini kayaknya nih nama-nama ini nanti akan saya pegang nih buat 2024 gitu kan.
Saya aja belum tentu jadi anggota Majelis Syuro lagi.
Jadi biarlah itu kepada anggota Majelis Syuro yang berikut. Oke.
Tapi peluangnya ada nggak?
Sekarang tugas saya adalah menyiapkan bagaimana memenangkan di pilkada.
Tapi peluang untuk Pak Anies mungkin di 2024 terbuka nggak kira-kira?
Orang-orang baik terbuka di PKS.
Semua orang yang punya kapasitas dan integritas terbuka.
Termasuk nama-nama ketua umum yang baru kemarin ketemu juga.
Nama Pak Tommy Soeharto dari Berkarya mungkin nanti akan dipertimbangkan juga.
Kalau misalnya nanti bergabung lagi?
Waduh, terlalu jauh.
Tapi pada dasarnya semua anak bangsa ini yang punya kapasitas, kapabilitas dan integritas.
Tentu PKS akan mempertimbangkan.
Termasuk Sila juga kalau.
Saya lebih jauh lagi.
Kalau bagus kita calonkan juga.
Gitu ya Pak ya?
Tapi kalau misalnya kita bicara hubungan dengan partai politik, Pak.
Kan kemungkinan itu pasti ada ya.
Dan politik itu kan dinamis, Pak.
Bisa juga berubah.
Kira-kira di sekarang ini PKS itu sudah.
Manuver politiknya itu seperti apa, Pak?
Dengan partai parlemen, non parlemen, selain Nasdem siapa lagi Pak?
Jadi sekarang komitmen kami ini yang terpenting adalah kami ingin membuat politik Indonesia ini ya tidak dipersepsi gaduh terus.
Tapi kita ingin ada ya kebersamaan di antara partai-partai politik.
Karena itu apa yang kami lakukan sekarang ini adalah kami berkomunikasi.
Dengan partai parlemen maupun non parlemen.
Partai di pemerintah maupun non pemerintah.
Itu kami jalin semuanya.
Ya, mungkin dalam beberapa bulan ini kita melakukan itu fokusnya.
Nah, nanti setelah itu ya mungkin karena masuk 2020 kan kita sudah mulai ada pembicaraan-pembicaraan tentang pilkada-pilkada yang besar-besar gitu.
Jadi setelah itu ya baru mungkin mikir.
Kemarin sudah ketemu Pak Tommy dari Berkarya.
Meskipun part of, berkarya itu kan part.
Yang tidak masuk parlemen, Pak.
Seberapa penting pertemuan itu?
Oh penting, karena mereka punya kursi di provinsi, di daerah.
Mereka itu jangan kira, jangan salah, itu 160 kursi loh di daerah.
Dan di beberapa daerah tertentu dia kuat. Kuat.
Contohnya misalnya termasuk kemarin ada yang datang dari Berkarya itu dari Cilegon.
Di Cilegon itu kursi Berkarya sama PKS itu sama-sama 4 kursi.
Kalau misalnya kemudian teman berkarya ini memang serius ingin bersama PKS, ya akan kita seriusin juga.
Nah, yang seperti ini banyak, bukan hanya Cilegon saja.
Dia ada yang kuat di daerah mana, kita bisa bersama-sama.
Kalau dengan PAN, Demokrat gimana nih?
Ya, apalagi kalau itu sudah dari dulu kita biasa berkomunikasi.
Tapi memang nanti secara formal nih teman-teman PKS muda sekarang sedang berkomunikasi juga dengan teman-teman muda di sana.
Dengan Pak Rahlan Nasidik.
Itu sedang mencari waktu bagaimana Pak SBY bisa, kami bisa bersilaturahim.
Nanti kita akan bicara.
Jadi inisiasinya dari PKS untuk.
Ya, yang sekarang ini.
Sekarang ini.
Dengan Demokrat dulu berarti ya?
Ya, tapi paralel sebetulnya.
Teman-teman ini juga lagi bicara dengan PAN ya.
Nanti siapalah yang punya waktu duluan ya kita hadir.
Kita akan berkomunikasi, kita kira nanti pembicaranya apa harus disepakati.
Kami tidak mau memaksakan agenda kepada mereka.
Kalau agenda lanjutan dengan Nasdem sendiri, kira-kira?
Sekarang ini belum ada ya.
Ya, saya kira masing-masing mungkin sekarang kan istilahnya itu kabinet baru terbentuk.
Ya, Nasdem sebagai bagian dari koalisi pemerintahan ya tentu dia juga harus ada koordinasi dan konsolidasi di sana.
Ya kami juga PKS sama kemarin habis Rakornas.
Kita harus konsolidasi internal.
Tapi nanti pada waktunya kita akan lanjutkan lah pembicaraan-pembicaraan.
Ya mesti harus dilanjutkan.
Kalau enggak ya cuma begitu aja kan kurang asik.
Tapi artinya grand plan-nya itu sudah ada ya.
Pak ya. Mau jadi nomor satu kan Pak kemarin katanya pas Rakornas.
Jadi kalau saya secara pribadi sebagai pimpinan eksekutif di PKS.
Saya bilang kita jangan terpaku kepada nomor 1, 2, atau 3.
Tapi yang terpenting adalah PKS bisa masuk dua digit gitu ya.
Sekarang baru 8, nanti kita harus masuk dua digit gitu.
Nanti kan misalnya di dua digit ada empat partai, ya berarti kita berada di kelas dua digit di situ.
Kan udah luar biasa kan, yang lain satu digit.
Jadi masalah ranking sih itu biar saja.
Pelan-pelan tapi pasti, Pak ya.
Soalnya kalau disebut PKS ingin nomor satu, nanti yang sekarang nomor satu merasa.
Jadi kita tidak berpikir begitu.
Kita sama-sama di dua digit.
Oke, ini Pak, terima kasih banyak ya Pak ya.
Ini kita udah ngobrol panjang.
Sebenarnya waktunya masih kurang ya.
Untuk kemudian bisa berbincang lagi.
Ya, nanti kapan-kapan ke CNN.
Kapan-kapan ke CNN kita ngobrol banyak lagi, Pak ya.
Terima kasih banyak Pak Sohibul untuk waktunya.
Kita berharap supaya memang konstelasi politik Indonesia ini tetap damai.
Membawa perubahan yang baik tentu saja buat seluruh rakyat Indonesia.
Dan demokrasinya.
Demokrasinya.
Tim Indonesia, Jakarta.